Murid mengenai seorang guru di SMA 87 Jakarta.
Guru itu diduga menyebarkan doktrin anti Jokowi di sekolah.
Selama proses belajar mengajar.
Setelah diperiksa, sang guru berinisial NK.
Akhirnya meminta maaf kepada masyarakat dan Presiden Joko Widodo.
Lewat sepucuk surat yang ia tanda tangani.
Inilah bidik layar percakapan orang tua murid di SMA Negeri 87 Jakarta.
Dalam percakapan tersebut disebutkan.
Siswa dikumpulkan di dalam masjid.
Pada saat itu, sang guru menunjukkan video bencana gempa dan tsunami Palu.
Menurut pelapor, sang guru mengatakan kepada para siswa.
Banyaknya korban yang bergelimpangan merupakan kesalahan Presiden Jokowi.
Pihak SMK Negeri 87 Jakarta mengakui.
Guru agamanya telah berpolitik dan mendoktrin anti Jokowi.
Kepada siswa di sekolahnya.
Dalam surat pernyataan yang telah ia buat,
Sang guru menyatakan ada kemungkinan dia salah ucap.
Atau siswa salah memersepsikan kalimat-kalimat penjelasan.
Yang ia berikan saat mengajar.
Menggunakan video pasca gempa Palu.
Dia meminta maaf kepada seluruh masyarakat.
Dan secara khusus kepada Presiden Jokowi.
Saya sampaikan bahwa ibu adalah salah dalam hal ini.
Dan beliau menerima.
Beliau meminta maaf kepada saya.
Kemudian menyatakan tidak akan mengulangi lagi.
Kan tidak cukup di lisan.
Maka tugas saya membina guru tersebut.
Tertuanglah dalam buku pembinaan.
Pihak sekolah pun mengaku.
Sudah membentuk tim investigasi dan melaporkan kasus ini.
Kepada Dinas Pendidikan yang memiliki kewenangan memberikan sanksi.
Hasnada juga dinyatakan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dilansir detik.com, Anies telah memerintahkan.
Inspektorat DKI melakukan investigasi atas kasus tersebut.
Semua guru seharusnya bersikap netral.